Apa iya perempuan sebaik Andin itu?
Bisa membunuh Roy.
Kiki aja ngerasain dari dulu tuh.
Kalau Mbak Andin tuh orangnya.
Sabar banget, Bu.
Mbak Andin juga gak mungkin sejahat itu.
Saya nggak minta kalian setuju dengan sikap saya.
Bagaimana saya harus bersikap.
Mbak gagal lagi kita.
Aku seneng deh di sini.
Aku mau tinggal sini.
dia maskah nih

Semoga dia gak lihat aku.
Ini aku lagi lihat menu, aku kayaknya lapar.
Pengen makan deh, Pa.
Ya udah pesen dong.
Mas kenal sama istri saya?
Oh, jadi Om papanya Elsa ya?
Kenalin Om, saya Rama.
Saya dari Vincent Fotografi.
Oh ya, belum lama ini saya pernah bantuin Tante sama Elsa.
Jadi saya ingat.
Oh, bantu apa?
Oke, kalau gitu saya permisi, Om.
Ya, terima kasih sudah ke sini.
Ya ampun, kenapa jadi ketahuan begini?
Jadi waktu itu kan Elsa mau jadi ambasador susu diet, Pak.
Terus waktu itu Elsa minta temenin aku ketemu sama dia.
Untuk ngedit fotonya Elsa supaya kelihatan lebih kurus.
Sepertinya papa percaya dan Rama juga tadi nggak ngomong yang aneh-aneh.
Halo, Al? Halo, Michi.
Saya sama Andin sudah.

Rena ya. Kami udah.
Dekat. Oh, iya.
Kasih, Michi. Pak Bos.
Mbak Andin udah pulang.
Mama.
Sama papa.
Bareng aku ya. Hai Rena.

kale udah sampe
bareng aku ya

Aku barusan udah coba ngobrol sama Tante Rosa.
Soal kamu dan Andi.
Tapi Tante Rosa masih defensif banget.
Lebih baik gue cari waktu lain.
Untuk ketemu sama mama.
Gue harus pahami.
Dan jaga kondisi mama.
Oke, dengerin papa.
Gak masuk dulu ya.
Oma masih sakit soalnya.
Oma harus butuh istirahat.
Rena masuk sama Tante Michi.
Sama Ancus aja ya.
Jadi anaknya pintar ya.
kembali ke rumah
Jangan sedih dong.
Mama sama papa harus pergi.
Saya titip mama.